Polisi menetapkan IPS, pengasuh anak selebgram Malang Agnia Punjabi sebagai tersangka kasus kekerasan terhadap anak.
Polisi menetapkan IPS sebagai tersangka setelah gelar perkara pada Sabtu pagi.
Polisi menyita bukti berupa buku, minyak gosok, dan rekaman CCTV di rumah korban.
Dari hasil penyelidikan, motif penganiayaan karena tersangka merasa jengkel terhadap korban dan beberapa faktor internal lain.
Atas perbuatannya tersangka disangkai pasal perkara pidana kekerasan terhadap anak dengan ancaman pidana maksimal 5 tahun penjara dan denda maksimal 100 juta rupiah.
Motif berdasarkan hasil penyidikan dalam BAP, pengakuan dari pelaku motifnya adalah tersangka ini merasa jengkel dengan korban.
Akibat ketika itu korban ingin diobati karena bekas cakaran yang ada di.
Tubuh korban, namun korban menolak tidak mau.
Selain itu juga pengakuan dari tersangka ada beberapa faktor pendorong personal pengakuan tersangka pada saat itu ada salah satu anggota keluarga dari tersangka yang sedang sakit.
Namun itu tidak bisa dijadikan alasan pembenar apa pun untuk melakukan kekerasan terhadap anak.
Kedua orang tua korban kekerasan terhadap anak berharap tersangka dihukum seberat-beratnya.
Perlakuan tersangka kepada korban tidak bisa dimaafkan.
Karena pelaku sempat berbohong menyatakan korban terluka karena terjatuh. Saya berharap.